Bertemu dengan perajin kayu jati di Desa Bangunrejo, Ngawi, Jawa Timur, Selasa sore.
Sandiaga langsung disambut gembira oleh para emak-emak dan para perajin kayu.
Dan disuguhkan hasil karya para perajin kayu jati.
Para perajin mengaku sebelum beroperasinya jalan tol Ngawi Solo,
Banyak pengguna jalan yang membeli kerajinan kayu jati ini.
Namun, semenjak Jalan Tol Ngawi Solo dioperasionalkan November 2018 lalu,
Para pedagang mengeluh akan sepinya pembeli.
Hari ini yang dikeluhkan adalah bagaimana kehadiran jalan tol yang tentu harus kita apresiasi oleh pemerintah.
Tapi dirasakan oleh para pengrajin di sini malah membuat omset mereka turun.
Nah, harus kita cari solusinya.
Di bawah Prabowo Sandi kita akan berikan sebuah etalase showcase di rest area rest area.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.